Kalau gitu saya pamit dulu ya. Ustazah.
Aulia. Baik, Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Ustadz Musa.
Berhati-hatilah, nanti tabrakan sama pohon Ustaz. Udah nabrak, udah nabrak.
Malu, dot malu. Tolong! Tolong! Pencuri! Tolong pencuri! Astagfirullahaladzim. Itu suara siapa ya?
Bener suara Haikal sama Dodot, tapi palingan mereka mau jailin kita, jadi nggak usah.
Samperin. Astagfirullahaladzim, Lilis. Ustazah nggak suka ya kalau kamu begitu. Nggak boleh suuzon, siapa tahu mereka kenapa-napa.
Siapa tahu mereka butuh bantuan. Kita harus tolongin.
ini butet mana
Kayaknya Butet udah pergi duluan.
Astagfirullahaladzim si Butet.
Biar Ustazah yang susul Butet.
Yaudah, Ustazah.
Anak-anak, tadi kan kita udah metik daun singkong.
Kalau sekarang ini adalah perkebunan pisang dan juga pepaya.
Biasanya pada suka makan pepaya nggak?
Kalau aku sih lebih suka makan pizza, Ustazah.
Jadi kalau pepaya itu sama kayak singkong.
Kita nggak cuma bisa makan buahnya aja.
Tapi daunnya juga bisa kita makan.
Dijadiin lalapan atau sayur kayak gitu.
Waalaikumsalam Pak Ustadz.
Ada apa, Pak Ustadz?
Enggak usah Zanuyuy.
Setelah saya pikir-pikir.
Di Kunanta ini terdapat satu orang raja dan satu orang ratu.
Siapa itu rajanya?
Sudah pasti saya Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Siapa itu ratunya?
Udah pasti Ustazah Nuyuy.
Apaan tuh?
Apa apa dia dicecein.
Dan maka dari itu seorang ratu rasanya kurang afdol kalau nggak pakai mahkota.
Ini mahkota yang saya bikin dengan penuh perhatian khusus.
Dari daun supaya lebih menyatu dengan alam.
tapi awah jangan deket deket kambing ya
aduh aduh aduh
Aduh.
Ayo ndak sengaja.
Lilis juga nggak sengaja.
Gitu mulu alasannya ah.
Bagus sih kotanya nggak.

kalian ini ada apa sih
Jadi Ayu sama Lilis itu mau lapor.
Kalau kita dengar suara teriakannya Haikal sama Dodot minta tolong.
Mereka itu minta tolong kenapa?
Alfon, kalau tidak salah dengar sih mereka teriak ada pencuri.
Iya tuh benar ada pencuri. Hah?
Tapi masa sih kebun milik Kunanta itu ada yang mau nyuri?
Masuk akal banget.
Saya pakein ah ke kepalanya Ustazah Nuyuy.
Makasih, Pak Ustadz.
Buat gedein otot tangan.
Ya udah yuk, ayo sama Ustazah kita langsung ke Haikal sama Dodot.
pusatnya dari a
Amalia, Utami, Najwa, Trio Centil, bantuin Ustadz bangun dong.

apaan tuh udah dipebasin
Apa-apa. Apa-apa.
gak apa apa soebutet
Alhamdulillah Ustazah, kita sehat walafiat.
Iya, kalau tadinya mereka itu belum kabur.
Ku silat dari kak.
Udah, Butet.
Udah, lain kali jangan begini ya.
Kalau kalian kenapa-napa gimana?
Jangan berani-beranian ya.
Yaudah sekarang mendingan kita balik.
Ke teman-teman, biar kita semuanya aman.
Ingat, jangan pergi sendiri-sendiri.
Apalagi Butet nih.
Kalau para pencuri itu dibiarin kabur.
Bisa-bisa mereka datang lagi.
Terus mencuri kebun kunanta.

Tangkep mereka lagi nih.

Gara-gara bocah-bocah itu tuh.
Aturan kita dapat singkong banyak.
Jadi nggak dapet sama sekali.
Ya jelas kita makan dari mana kan singkong buat kita makan malam.

Udah, kita cari mangsa aja ya. Yuk.
Kalau di antara mereka kita culik aja.
Culik mereka? Iya. Cerdas.

itu sasaran empuk
Itu sasaran empuk.
Yuk, kita tangkap mereka.
Mana kalian?
Ayo terus.
Aduh.
Kita culik. Aku, kamu, kita penculik.
Iya, kok tahu sih?
Biarkan saja mereka lari.
Au, tenang-tenang aja.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Om kayaknya mau ngejar temen aku ya?
Lo kok tahu?
Aku kayak gitu.
Lukman ikut main kejar-kejaran ya.
Om pakai kuda-kuda ya. Sini saya make. Supaya lari Om tambah kenceng. Wah, cakep. Oke. Nah, sekarang Om kejar aku.
Ngajar, enak banget.
Nggak mau ah.
Om bener nggak mau nih?
Tiga, dua, satu.
Jangan kejar aku, nanti ku tembak.
Ada.
Ah, nggak mau.
Kenapa jatuh?
Berat.
Kamu tunggu sini.
Biar saya ngejar mereka, ya.
Oke, tenang, tenang, tenang, tenang.
Oh, jadi abang nyulik itu beneran?
kamu ini ada ada aja lagi
Tadi di samping kita loh.
Iya, jadi ada di sini.
Kan tadi kan si Haikal itu kan di samping kau.
Apa jangan-jangan dia sembunyi ya?
Ustazah Nuyuy ke mana aja sih?
Main tinggal tinggalin saya aja.
Saya kan khawatir kalau ustazah itu kenapa kenapa.
Oh iya, tadi katanya ada pencuri singkong ya?
Allah, sampai lupa kayak gitu.
Tadi emang ada pencuri singkong, Pak Ustadz.
Tapi pencurinya.
Kalau begitu saya mau laporan dulu.
Sama Pak Ade sama Ustadz Ridwan.
Ini semua biar kami yang urus ya.
Kalau gitu saya pamit dulu ya.
Ustadz Musa, berhati-hatilah.
Nanti tabrakan sama pohon loh, Ustaz.
Udah nabrak, udah nabrak.